Pernyataan serius, ada pernyataan yang menjadi bunga biar ada.
Karena Rakernasnya selesai.
Ada pernyataan yang menjadi bunga.
Dalam suasana pertemuan besar.
Pandangan saya itu bunganya ya.
Tetapi tanda-tanda bahwa.
Tetapi kalau pandangan saya agak berat.
Ke oposisi cukup lumayan.